Mas, tar dulu, tar dulu, tar dulu.
Ayolah, kan buat kenang-kenangan.
Kamu mijitin saya, yang ada saya malah ngantuk nanti.
Ini kerjaan saya masih banyak soalnya.
Kamu tidur duluan aja sana.
Aku tidur duluan ya.
Kamu tidurnya jangan sampai malam-malam.
Selamat malam ya, Mas.
Jangan lupa ya, Mas, diminum teh.
ada lampu ya
Kamu mukanya kaget gitu, senyum dong.
kamu mukanya kaget gitu senyum dong
Selamat ulang tahun, Pak Bos.
Satu, dua, tiga.
Panjang umur, sehat.
Selamat ulang tahun.
Suamiku.
Kamu, aku udah bikin bete.
Buat ngidam istrinya.
Padahal itu cuma pengalihan doang.
Supaya kamu gak cepet pulangnya.
Yang sekali-sekali.
Sama cium adek.
Mama udah kasih papa hadiah loh.
Kamu tuh sama istri sendiri masa.
Masih malu-malu sih?
Udah turunin dulu Renanya.
Ya memang itulah mesti dipakai.
Tunggu dulu, pegangan sama saya.
Saya takut kamu kepleset.
Takutnya licin di sini.
Untuk semuanya, Mas.
Kamu udah perhatian sama aku.
Udah peduli sama aku.
Udah sayang sama aku.
Ya kalau begitu.
Saya juga harus mengucapkan terima kasih juga sama kamu.
Sudah nyiapin saya makanan.
Terima kasih sudah nyiapin saya.
Teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu.
Kalau saya mau berangkat ke kantor.
Terima kasih selalu ngerawat saya.
Karena kamu sudah menjadi istri yang.
Baik, istri yang sabar.
Meskipun saya suka marah-marah.
Terima kasih karena udah selalu khawatir.
Selalu nanyain saya di mana.
Itu ada tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Ya berarti sama, Din.
Barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Itu udah tanggung jawab saya, udah kewajiban saya.
Sebagai seorang suami untuk menjaga kamu.
Anak kita, keluarga saya.
Kenapa senyum-senyum?
Makin cinta aku mas sama kamu.
Usah ngomong begitu terus lah.
Sini taman banyak orang.
Kalau ada orang lewat nggak enak, saya malu.
Ya, emang kenapa sih?
Kalau aku cium kamu di sini juga nggak apa-apa kan?
Permisi, Pak.
Ada kiriman dari Bu Andin.
Saya diminta untuk mengantarkan ini ke ruangan Bapak.
Saya kurang tahu, Pak.
Saya cuma diminta untuk mengantarkan ini aja.
Ya ampun Andin.
Ini maksudnya apa, Ren?
Kurang tahu, Pak.
Astaga, Andin kenapa ngirim kayak beginian sih?
Andin.
Ya, tapi kan hari ini saya nggak ulang tahun.
Ya terus kalau aku mau ngasih sesuatu harus pas di hari ulang tahun kamu terus.
Di hari-hari biasa kan juga hari-hari spesial, sayang.
Dan kamu juga udah ngasih aku bantal.
Jadi ini perhatian yang aku kasih ke kamu, sayang.
Terus kenapa harus muka saya besar banget lagi itu fotonya?
Kamu itu kan udah satu bulan ini kerja terus.
Gak berhenti berhenti ngurus ini, ngurus itu.
Makan aja kurang.
Ya udahlah, terima aja lah, Mas, pemberian dari aku.
Tapi kenapa nggak muka kamu atau muka Rena?
Kalau muka aku sama Rena nanti kamu gak tega loh makannya.
Ya udah, makasih ya.